Saya bukan KPU, jadi tidak tahu saya penerima.
mantu jokowi akan maju bupati sleman pak ranggapannya pak
sebagai wadah sleman sekarang dua duanya pak
saya bukan kpu jadi nggak tahu saya ke kpu
Mantu Jokowi akan maju Bupati Sleman, Pak, tanggapannya, Pak?
Sebagai warga Sleman sekarang dua-duanya, Pak.
Saya bukan KPU, jadi tidak tahu saya menerima tidak. Mantu Jokowi akan maju Bupati Sleman, Pak, tanggapannya Pak, sebagai warga Sleman sekarang dua-duanya, Pak. Saya bukan KPU, jadi tidak.
Kompas TV, independen, terpercaya.